Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebanyak 30 kukang hasil sitaan dilepas liarkan di hutan Taman Nasional Gunung Ciremai, Kabupaten Kuningan yang merupakan habitat asalnya.
Warga diharapkan turut melestarikan hewan yang hampir punah dan dilindungi ini dari perburuan, perdagangan, maupun yang dipelihara secara pribadi. Setelah menjalani rehabilitasi.